Pada akhir Mei, sektor pariwisata Yogyakarta menjadi sorotan nasional.
Pasalnya, tiga kejadian berbeda yang mencoreng sektor pariwisata terjadi dalam satu pekan.
Selasa 25 Mei, seorang wisatawan mengeluhkan mahalnya harga pecel lele.
Di kawasan Malioboro, Kota Yogyakarta, lewat akun TikTok @aulroket.
Untuk kejadian ini, tiga pedagang pecel lele di Jalan Perwakilan ditutup sementara.
Oleh pemerintah Kota Yogyakarta.
Di akhir pekan, dua kejadian hampir terjadi bersamaan.
Akun Reska Deska Visio mengunggah di media sosial.
Bahwa ia harus membayar uang parkir sebesar Rp20.000.
Di Jalan Kiai Haji Ahmad Dahlan, kawasan 0 km Kota Yogyakarta.
Kasus ini ditangani tim Saber Pungli Polresta Yogyakarta.
Sementara, seorang wisatawan terpaksa harus kecewa.
Karena gagal mengunjungi petilasan Mbah Marijan di Sleman.
Meski membawa mobil sendiri,
Ia harus menyewa jeep tur keliling Merapi.
Meski hanya ingin ke satu tujuan saja.
Sebelum berangkat itu saya sudah survei lewat Google Maps.
Bahwa jalanan itu bagus.
Tidak seperti yang petugas parkir bilang jalannya jelek.
Terus petugas parkir juga sempat bilang.
Di sana banyak jeep, nanti ganggu jalan.
Pedoman saya ini kan jalan umum.
Jadi nggak mungkin itu hanya untuk Jeep aja.
Menanggapi berbagai kasus tersebut,
Gubernur DIY, Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10.
Meminta kasus-kasus seperti ini tidak terulang kembali.
Ia meminta kabupaten dan kota untuk menyelesaikan kasus tersebut.
Ya wong itu urusannya kabupaten kota, dudu urusanku kok.
Bukan urusanku, itu urusan kabupaten kota.
Engko retribusi ini ora jelas.
Harganya ya ora.
Jelas pekerjaan seperti itu paling mudah untuk dikorupsi.
Kan gitu masalahnya.
Jadi jangan sampailah.
Di mata dosen Fisipol Universitas Gadjah Mada,
Bayu Dardias Kurniadi.
Penyelesaian kasus-kasus ini tidak bisa diserahkan saja ke tingkat kabupaten dan kota.
Hanya saja saya kira karena modelnya lintas regional, lintas daerah.
Saya kira pemerintah provinsi harus lebih berperan ya di sini.
Karena bagaimanapun kita harus memanfaatkan bagaimana orang Jogja itu tunduk dan taat pada sosok Ngarso Dalem begitu.
Bayu menambahkan, kasus-kasus ini menjadi anomali bagi Yogyakarta.
Alasannya, Yogyakarta butuh wisatawan.
Namun perilaku yang tidak ramah wisatawan terus berulang.

CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.